Jelang puncak ibadah haji tahun ini di sana?
Ya, Heranov, saat ini saya sedang berada di sekitar Masjidil Haram.
Suasana di sini untuk cuaca lumayan cerah.
Suhu tidak terlalu panas, masih sekitar 27 derajat Celcius.
Namun biasanya suhu ini akan berangsur-angsur naik hingga 40 derajat Celcius di tengah hari nanti ya, sampai kemudian sore hari.
Nah, suasana sendiri saat ini masih terlihat beberapa jamaah.
Jamaah melaksanakan berduyun-duyun datang ke Masjidil Haram untuk melaksanakan ibadah sunnah.
Biasanya mereka akan mengadakan menjalani ibadah umroh sunnah atau tawaf sunnah, Heranov.
Pagi hari biasanya dipilih karena suasana di sekitar Masjidil Haram tidak begitu ramai.
Tawaf biasanya akan ramai ketika menjelang asar sampai kemudian Isya, Heranov.
Namun pemerintah Arab Saudi seperti saya sampaikan sebelumnya memiliki cara yang cukup baik untuk mengatur aliran jamaah.
Para jamaah yang hendak melaksanakan tawaf hanya diperkenankan bagi mereka yang mengenakan kain ihram.
Sementara untuk yang tidak mengenakan kain ihram hanya bisa beribadah di lantai-lantai atas, tidak di lantai dasar di area Ka'bah.
Untuk masuk ke area Ka'bah sendiri juga ada petugas yang mengatur jalan.
Masuknya jamaah, para petugas hanya akan melihat seberapa padat area di dalam di pelataran Ka'bah.
Sehingga pelaksanaan ibadah tawaf sendiri bisa berlangsung dengan cukup baik meskipun tentu masih tetap ramai ya, Heranov ya.
Kemudian yang ingin kami ketahui dari Anda, Revo, kalau untuk kondisi jemaah Indonesia sehari ini seperti apa?
Kalau kita menyimak informasi.
Awal yang saya bacakan, sejumlah calon haji sudah berada juga di Jamarat Mina untuk melakukan lempar jamrah di sana.
Untuk saat ini sebenarnya para jamaah masih berada di penginapan masing-masing.
Jamaah akan berangkat ke Padang Arafah pada tanggal 7 Juli atau hari Kamis dini.
Hari dan sebagian juga puncaknya di hari Jumat ya, Heranov, hari Jumat tanggal 8 Juli.
Sementara kalau sekarang para jamaah masih berdiam diri di penginapan masing-masing untuk melaksanakan ibadah-ibadah sunnah.
Dan yang paling penting sebenarnya untuk jamaah saat ini diminta untuk mempersiapkan kesehatan atau mempersiapkan fisiknya.
Karena pelaksanaan puncak ibadah haji.
Tentu akan menyita fisik yang lebih tinggi ya dibanding pelaksanaan ibadah lainnya.
Karena jamaah rata-rata akan berangkat Jumat subuh, kemudian akan berdiam diri di Arafah sampai subuh berikutnya.
Kemudian baru kemudian melaksanakan tawaf, sa'i, kemudian melempar jumroh pada waktu-waktu setelahnya.
Ibadah di Padang Arafah, Heranov.
Baik, kemudian yang menjadi catatan bagi para jemaah calon haji di sana adalah Revo terkait dengan suhu di siang hari yang mencapai 39 atau 38 hingga 40 derajat Celcius.
Apakah ini juga akan menjadi perhatian dari para jemaah di sana?
Apakah posko kesehatan juga siap siaga untuk membantu para calon haji yang berasal dari Indonesia?
Dari pantauan yang saya lihat di sekitar Masjidil Haram, Heranov, petugas-petugas kesehatan dari petugas haji dari Kementerian Agama cukup proaktif terhadap jamaah.
Bahkan beberapa di antaranya tidak segan-segan menyampaikan kepada jamaah untuk lebih menyiapkan kesehatannya gitu ya, Ranov ya.
Misalkan ketika akan tawaf atau sa'i sunnah atau umroh sunnah gitu.
Sudah dihimbau sebaiknya selama 2 hari ini tidak perlu terlalu capek gitu.
Kalaupun misalkan tawaf juga sebaiknya selesai tawaf segera kembali ke penginapan untuk beristirahat.
Mengingat memang cuaca yang cukup panas tentu juga akan menyita ke fisik dari para jemaah.
Dan yang paling penting sebenarnya adalah bagaimana para jamaah mempersiapkan fisiknya untuk pelaksanaan puncak ibadah hajinya.
Hal lain tentu yang diingatkan kepada tiap-tiap jamaah adalah bagaimana kita mengantisipasi cuaca yang cukup terik ini.
Misalnya dengan banyak-banyak meminum air putih ya Heranov ya, untuk di sekitaran Masjidil Haram tentu tidak sulit untuk mendapatkan air putih.
Karena Zam-Zam juga air Zam-Zam bertebaran di banyak sudut di sekitar Masjidil Haram.
Kemudian juga para jamaah juga mungkin jika memang.
Ingin menghindari cuaca terik ini juga bisa membawa payung atau topi.
Dan juga mungkin mengenakan krim-krim pelembab yang bisa mengurangi resiko dari terik matahari, Renov.
Baik, kami tentunya doakan semoga ibadah Anda di sana lancar.
Terima kasih atas laporan Anda, Wakil Pemimpin Redaksi dari CNN Indonesia, Revolusi Riza, langsung dari Arab Saudi.